Deru dua buah jet tempur F-16 menandai dimulainya serangan amfibi.
Di Pantai Banongan Situbondo, Jawa Timur, Minggu pagi.
Pasukan gabungan dari empat negara, yaitu Indonesia, Amerika Serikat, Singapura, dan Jepang.
Bekerja sama melancarkan operasi pendaratan amfibi.
Serbuan pantai ini merupakan puncak dari fase laut dan amfibi.
Dari latihan gabungan bersama Super Garuda Shield 2022.
Dalam fase ini, selain pasukan marinir, TNI Angkatan Laut juga mengerahkan tank amfibi.
Meriam, roket, hingga 5 buah kapal perang.
Sementara Singapura menurunkan dua kapal perang dan Amerika sebanyak satu kapal perang.
Ini saya kira sangat bagus untuk bekerjasama dengan negara asing.
Dan kita bisa mengambil ilmunya mereka, mereka juga bisa melihat dengan kondisi geografi kita.
Ketika melaksanakan operasi amfibi di Pantai Banongan ini.
Pasukan asing yang berpartisipasi dalam latihan Super Garuda Shield juga merasa puas.
Bagi mereka, ini adalah kesempatan bagi prajurit masing-masing negara untuk saling berinteraksi.

Latihan ini berlangsung sejak 31 Agustus hingga 13 September nanti.
Iwan Hermawan, Didin Iswandani, Situbondo, Jawa Timur.